karena itu sangat beres kini loh
Betul. Hati-hati semua.
atau tidak bisa dimainkannya
Ya, Komandan.
Mas Boy ganteng.
oh r dua arimang
yang betul saja
Tidak bisa dimainkan. Terlalu cepat keluar tadi kita lihat. Oh, Ernando Ari Matang tadi untuk menang.
Saat kita ingat pada peristiwa.
Semifinal SEA Games ke-31.
Indonesia mendapat kartu merah.
Banyak orang ini licinnya para pemain Indonesia. Ada tiga pemain sana. Nampaknya ada sedikit.
Kita sangat bersyukur.
Kepada Allah Subhanahu wa.
Atas anugerah ini.
Ananda Amiruddin Bagas Kaffa.
Alhamdulillah juga bisa bermain.
Dengan dipercaya oleh.
Sempat berdarah ya?
Kita lihat juga.
Untuk Ananda Amiruddin Bagas Kaffa.
Ada tetesan darah.
Tapi darah merah putih.
Rizky Ridho. Anakmu nggo bali.